Kota Jember terlihat molek dengan warna-warni kostum megah yang membelah sudut-sudut jalan.
Sebuah hajatan istimewa penuh semangat menggelora, memamerkan budaya lokal dan Nusantara kepada dunia.
Inilah Karnaval Kebanggaan Bangsa, Jember Fashion Carnaval.

Tahun 2001, ide untuk membuat karnaval muncul dari seorang putra daerah. 15
Tahun berlalu gagasan ini justru bertransformasi jadi sebuah perhelatan kelas dunia.
Setara dengan Karnaval Mardi Gras di Amerika Serikat dan Karnaval Rio de Janeiro di Brazil.
Lihatlah keramaian Jember hari ini.
Inilah Jember Fashion Carnaval yang telah mampu merubah wajah kota Pandalungan.
Tidak hanya mampu memadukan nilai tradisi dan juga nilai modernitas, tapi juga meningkatkan perekonomian masyarakat lokal.
Sejak dulu Hikayat Jember tak pernah lepas dari predikat kota tembakau atau kota santri.
Kini hampir 2 dekade berselang, wajah kota Pandalungan ini jauh berbeda.
Ada degup kreativitas yang terus berdenyut.
Ada nafas budaya baru yang memukau.
Jember Fashion Carnaval telah menjadi representasi lokal dan nasional sebagai salah satu kota karnaval dunia yang syarat magnet budaya.
Dialah Dinan Faris, sosok yang membidani lahirnya parade spektakuler ini.
Sebagai putra asli Jember, Dinan memacu dirinya untuk membuat karya orisinil yang membanggakan.
Perjalanan pria 53 tahun ini untuk membuat gebrakan baru bak jalan berliku.
Anggota Dewan Perwakilan Daerah Jember pun sempat berupaya menghentikan langkahnya.
Cibiran atau omongan miring dari lingkungan itu pastilah aku pikir.
Apalagi Mas, kalau kita lihat sebenarnya Jember itu identik dengan kota santri, kota religi.
Kemudian Anda tuh bikin sebuah gebrakan, menembus nilai tradisi dan batasan-batasan mungkin norma atau budaya itu, bikin sesuatu yang baru.
Ini kan nggak mudah pada saat itu. Gimana sih pengalamannya?
Jatuh bangunnya gitu?
Ya, kalau kita bicara pengalaman di awal-awal merintis Jember Fashion Carnaval, itu adalah satu perjuangan yang baru terasa.
Bahwa perjuangan itu akan sampai di ujung. Kalau aku harus mengingat.
Beberapa tahun yang lalu, aku hanya Dinan Faris, aku hanya manusia biasa yang pingin berkarya untuk bangsaku.
Dari keluarga untuk keluarga, dan dari anak-anak untuk anak-anak.
Aku beberapa tahun yang lalu sampai benar-benar berjuang, berjuang.
Di dewan waktu itu semua anggota di dewan bilang, hentikan dan bubarkan YES.
Karena ini akan merusak anak-anak muda di Jember.
Kebayang nggak itu JFC 3?
Dan aku akan parade tinggal satu minggu lagi.
Bagaimana dengan anak-anak yang sudah latihan?
Bagaimana keluarga yang sudah menciptakan semua dari uang-uang pribadi mereka.
Mereka hanya minta bubarkan dan hentikan.
Satu pertanyaanku adalah, apakah semua anggota dewan di sini pernah melihat JFC?
Kalian atau Anda semua harus datang dan melihat.
Baru kalian atau Anda bisa memutuskan hentikan atau bubarkan.
Dan ternyata mereka kita undang, mereka hadir.
Tuhan memberikan keajaiban.
Keajaiban yang luar biasa.
GFC terbit di halaman depan koran berskala nasional.
Tuhan, terima kasih.
Tahun bertahan, Dinan dan berbagai komunitas lokal telah melahirkan banyak karya emas.
Mulai dari tema cowboy, punk, gypsy, kostum bergaya Asia, atau bahkan tema-tema futuristik.
Siapa sangka dari 50 peserta yang bergabung di awal kemunculan,
Jember Fashion Carnaval 2016 telah menampung karya lebih dari 2.000 peserta.
Bagi desainer yang sempat mendapat beasiswa ke Prancis ini.
Jember Fashion Carnaval bukan hanya semata gegap gempita kostum runway.
Festival ini adalah gelora kreativitas tanpa pamrih yang terus meletup dalam jiwa generasi muda Jember.
Jember Fashion Carnaval adalah energi yang membuat Dinan ingin terus menghidupkan.
Karya anak muda.
Ini total desainnya, kemudian apa namanya untuk desain dan pembiayaan seperti apa?
Apakah mandiri atau kemudian?
Untuk bicara biaya kostum peserta, semua mereka membiayai sendiri. Ada sponsor?
wow itu antusiasme yang luar biasa

Faris sama sekali tidak ikut membiayai.
Perlahan, nama Jember Fashion Carnaval semakin dikenal dunia.
Berbagai prestasi manis pun telah ditorehkan festival ini di kancah internasional.
Terakhir, sebuah prestasi membanggakan kembali diukir oleh Jember Fashion Carnaval.
Dalam ajang International Carnaval de Victoria 2016 di Seychelles, Afrika.
Pemerintah Kabupaten Jember mulai menganggap perhelatan tahunan ini dengan
Visi baru.
Jember sebagai kota karnaval dunia yang akan terus tumbuh.
Di sisi lain, Jember Fashion Carnaval juga berperan mendongkrak pendapatan asli daerah.
Dan investasi di sektor jasa di Kabupaten Jember.
Parade Jember Fashion Carnaval ke-15.
Kali ini berlangsung 4 hari. Dari keempat
Yang menarik adalah Kids Carnival.
Di parade karnaval anak-anak ini ada kisah haru yang terselip.
Sebuah kisah yang menggugah dari gadis kecil bernama Wiwi Fatul Hikmah.
Tengoklah rumah sederhana di pelosok kota Jember ini.
Di sinilah Wiwi dan ketiga saudara-saudaranya tumbuh.
Bibir Wiwi sumbing sejak lahir.
Beruntung, beberapa tahun lalu ia mendapat bantuan dari Rumah Sakit Bina Sehat di Jember.
Untuk operasi bibir sumbing secara gratis.
Pemilik rumah sakit yang kini menjadi Bupati Jember ini.
Juga memberikan kesempatan bagi anak-anak peserta operasi gratis bibir sumbing.
Untuk ikut serta dalam Jember Fashion Carnaval.
Panggil terus sama Bu Faida.
Suruh ikut JFC.
Terus ikutin terus sama saya.
Kekurangan fisik tak membuat gadis cilik ini rendah diri.
Wiwik sama halnya dengan bocah.
karena klinik ini naku dan pediatric vocal class
Berapa SD? Iya. Kelas. Kucing.
Bunga-bunga. Terus yang kemarin apa?
Apa? Ya, banyak teman.
cerita yuk sama kakak apa senengnya ikut jfc apa
Partisipasi dalam ajang.
capek ya capek
Tahun ini. Ia.
Menikmati setiap polesan make up di wajah.
Warna-warna terang.
Rona ceria menguar di wajahnya.
Langkah Wiwi mantap.
Menapak panggung Jember Fashion Carnaval.
Dengan kostum burung bertema Paradisea ini.
Bagi anak-anak seperti Wiwi.
Panggung ini adalah kesempatan.
Untuk berinteraksi dengan dunia luar.
Meski tak jarang.
Banyak di antara mereka yang awalnya.
Enggan untuk melenggang di atas panggung.
Pertama ditelepon itu tidak mau.
Pertama telepon via telepon itu tidak mau.
Kita datangi di rumahnya pasien.
Kurang pede mereka.
Kok ndak bareng, ndak sama sama yang lain.
Setelah itu kita kasih contoh bajunya.
Contoh bajunya jadi.
Warna-warni kan seneng kalau anak-anak.
Akhirnya mereka mau.
Tiap sore setelah untuk persiapan JFC.
Anak-anak kita jemput di rumahnya.
Yang hampir 2 jam penjemputannya.
Itu akhirnya mereka mau.
Tapi yang tak acungi jempol.
Apa yang tak jempol dia.
Walaupun kekurangan fisik seperti itu.
Untuk perform itu bagus.
Tidak pernah mengeluh.
Tidak pernah capek.
Sepanjang jalan itu.
Tidak pernah capek dia.
Memang ada perubahan.
Jember Fashion Carnaval tidak hanya tempat bagi ide-ide tanpa batas.
Dari polesan dan kostum warna-warni inilah.
Perhelatan karnaval memberi ruang bagi anak-anak seperti Wiwi.
Untuk berekspresi dengan apa adanya.
Di tempat lain,
Ada yang tengah bersiap untuk tampil maksimal.
Dalam parade Grand Carnaval nanti.
Mereka inilah pemuda seniman kebanggaan Jember.
Yakni komunitas Turonggo Putro.
Saya merasa Jember Fashion Carnaval adalah hajatan seluruh masyarakat Jember.
Tak ada lagi sekat yang membatas.
Semua elemen melebur.
Demi persembahan.
Jember adalah daerah yang tak memiliki kultur asli.
Jember adalah perpaduan dari banyak kultur dan suku.
Madura, Jawa, Banyuwangi bahkan Bali.
Justru membuat Jember memiliki warna kultur yang khas.
Inilah yang membuat Jember disebut kota Pandalungan.
Sanggar tari milik Hari Brodin inilah yang berjasa.
Menjadi pelestari kultur-kultur unik di tanah Pandalungan.
Keberadaan Jember Fashion Carnaval memberi wadah.
Bagi seniman-seniman untuk berkarya.
Atau bahkan menghidupkan seni yang mati suri.
Yang jelas dengan adanya GFC seperti ini,
Ini bisa mengangkat kesenian daerah.
Itu yang terpenting.
Sehingga kesenian daerah yang sudah ditinggalkan.
Karena perbedaan zaman ini mulai terangkat, Mbak.
Kalau tidak ada kegiatan.
Bayangkan aja kalau tidak ada kegiatan.
Bagaimana mau berkembang kesenian daerah?
Nggak mungkin kan?
Jadi sehingga kalau ada JFC event-event seperti ini,
Ini paling tidak ya kesenian-kesenian daerah yang sudah mati suri ini ya.
Kemudian teman-teman pekerja seni.
Terutama yang sudah beralih profesi kadang-kadang ya.
Dengan ada kegiatan seperti ini sudah.
Kita di situ buat konsep-konsep kostumnya.
Kemudian untuk musiknya.
Sudah sepuh-sepuh, kita tarik lagi.
Tampil kelima kalinya di Jember Fashion Carnaval, Sanggar Tari Turonggo Putro ini.
Akan membawa tema barong dalam pementasannya.
Meski barong menjadi kultur asli Bali,
Hari tak lupa menambahkan sentuhan Jember dalam aksinya esok.
Jalanan di depan sanggar menjadi arena para seniman untuk mempersiapkan diri.
Ya, memang tak ada ruang yang cukup bagi mereka untuk berlatih.
Mereka yang melintasi jalan pun tak pernah protes.
Mereka justru antusias menikmati hiburan gratis ini.
jadi ho hahnnya przeisha kita pergi tadinya
Fashion Carnaval pun tak luput dari poles.
Kota yang saya pakai melambangkan burung Garuda ya. Lalu ini secara ciri khas kita juga nanti ada sayap di belakang saya, tapi ini masih belum terpakai. Nanti itu akan terpakai pada saat saya melakukan show runway. Lalu kalau kita ditanya berapa lama proses produksi ini.